Gilis, ambulan yang mengantarkan jenazah ke Bandung tabrakan.
Tabrakan beruntun ambulan pembawa jenazah COVID-19 terjadi di Jalan Tunggilis,
Kecamatan Padaherang, Kabupaten Pangandaran, Selasa sore.
Peristiwa tabrakan beruntun ini berawal saat ambulans milik RSUD Pandega Pangandaran.
Dalam perjalanan menuju pemakaman di daerah Padaherang dengan dikawal dua sepeda motor.
Saat melintas di Jalan Tunggilis dari arah berlawanan,
Sebuah mobil pick up pengangkut bahan bangunan tiba-tiba oleng ke kanan jalan.
Dan menabrak mobil jenazah pasien COVID-19.
Akibatnya, dua pesepeda motor mengalami luka berat.
Dan kini menjalani perawatan medis di Puskesmas Padaherang.